Moda transportasi berbasis rel bernama tram muncul di Jakarta yang saat itu bernama Batavia pada.
Pertengahan abad ke-19, tram hilir mudik melintas di sejumlah titik penting di Jakarta. Ada tiga
Jenis tram yang sempat beroperasi. Tram generasi awal mirip dengan kereta kuda. Wagon atau gerbongnya.
Masih ditarik dengan kuda yang dikendalikan oleh kusir. Seringkali kuda penarik wagon mati.
Karena kelelahan. Pada tahun 1872, sebanyak 545 ekor kuda dilaporkan mati. 1 Juli 1883, trem uap.
Mulai beroperasi. Alhasil, tram kuda berhenti beroperasi sekitar tahun 1884 hingga 1887. Tram
Uap menyusuri jalan-jalan Batavia. Tarif penumpang tram bervariasi berdasarkan strata sosial pada masa.
Itu? Pada masa itu kan emang ada segregasi ya, ada apa namanya diskriminasi rasialis. Jadi ada namanya kelas kelas.
Kambing lah buat pribumi ya. Juga ada kelas untuk apa namanya orang Asia Timur, ada untuk orang Eropa, orang.
Eropa ada di mungkin ada di depan, di dekat lokomotif. Memang seperti itu pada masa itu.
Jelang akhir abad ke-19, tram uap mendapat pesaing dari tram versi lebih modern, yaitu tram listrik.
Akhir tahun 1910, tram listrik bisa mengangkut
Penumpang dalam sebulan. Tahun 1954, rencana tram akan dihapuskan mulai menyeruak. Pada saat yang
Sama pemerintah sedang menunggu bus Leyland dari Australia hasil kerjasama dari Colombo.
Plan. Bus inilah yang digadang-gadang akan menggantikan tugas tram di Jakarta. Penghapusan.
Tram terwujud mendekati perhelatan Asian Games tahun 1962 di Jakarta. Zaman silih berganti.
Perkembangan teknologi semakin canggih, termasuk transportasi umum berbasis rel di Indonesia.
terus terkandung oleh pelosok muda dan jurusan secara semurahan
Nomor 98 tahun 2015 untuk membangun prasarana LRT.
Proyek pembangunan LRT Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi atau Jabodebek.
Dimulai sejak September 2000.
Proyek LRT Jabodebek merupakan pengembangan dari konsep LRT Jakarta.
Serta LRT Palembang di Sumatera Selatan yang lebih dulu dikembangkan.
Untuk Asian Games.
Tidak hanya desain eksterior dan interiornya yang modern.
Tapi teknologi dari LRT juga mengikuti perkembangan zaman.
Satu lompatan teknologi di mana menggunakan material dan teknologi baru ya ini.
Dengan sistem kontrol yang baru, ya, lebar relnya pun berbeda.
Jadi di LRT Palembang itu 1067 ya, sedangkan di sini 1435 mm.
Nah, si LRT Jabodebek ini sudah menggunakan rel dengan standar.
Internasional.
LRT Jabodebek menjadi alternatif transportasi yang cepat dan efisien.
Sehingga memudahkan mobilitas dan mengurangi waktu perjalanan.
Transportasi berbasis rel di Indonesia terus bertransformasi.
Sesuai kebutuhan zaman.
Perkembangan ini diharapkan bisa memenuhi kebutuhan masyarakat.
Nindya Yuwono, Akun Coro, Jakarta.